Ya Tuhan, beritahu aku kalau dia masih hidup.
Ada orang mau datang.
Mereka nggak boleh melihat Tasya.
Aku

Aku
Berarti mayat Tasya.
Sekitar sini. Udah Bu, binatang buas yang makan, nggak percaya banget sih. Udah cukup deh kamu obsesi sama binatang buas.
Nah, sekarang gini.
Kalau binatang buas makan mayat Tasya.
Bajunya dimakan juga.
Apa nggak dilepeh tuh baju sama binatang buas?
Anggap aja dia bukan gua.
Gini, kita mencar.
Kamu ke sana, aku di sini.
Pasti ada di sekitar sini.
Sekitar sini nih.
Ibu jangan jauh-jauh dari saya, Bu.
Ntar kalau ibu ada apa-apa kan saya juga yang repot.
Tolong hentikan.
Kalian gak boleh maju.
Kamu gak boleh maju.
Enggak, aku serius nih.
Kamu yang ambil apa aku yang ambil?
Gue aja deh.
Saya tunggu di sini.
Besok kamu bayar aku ya.
Iya juga sih, Bu.
Perasaan kayaknya ada yang ngeliatin ya, Bu.
Kan bener kan?
Aduh, gimana tuh yang ngeliatin, Bu?
Kamu telepon aku, Fer?
Iseng amat sih kamu.
Tadi saya di sini kok.
Maudi ada apa?
Tuhan, semoga kekuatanku masih ada.
Kenapa kekuatanku melemah ya?
Apa karena aku membantu ayahnya Tasya?
Pasti kekuatanku lemah.
Enggak, aku nggak boleh menyerah.
Tasya harus sembuh.
Kenapa cepat sekali?
Kekuatanku benar-benar terkuras.
Ya Allah, bagaimana ini?
Apa yang harus aku lakukan?
Tasya, Tuhan.
Ada apa kamu telepon Mami?
Kayak kebakaran jenggot, ada apa?
Ada apa sama Tristan?
Tristan tuh masih nyariin Tasya, Mi.
Kalau gini caranya.
Kapan dia merhatiin aku, Mi, coba?
Hanya gara-gara itu aja kamu telepon Mami.
Mami pikir tuh kamu lagi sekarat di pinggir jalan lagi mau mati.
Kalau masalah ini, please pakai otak kamu sendiri.
Pikir sendiri dong.
Mami lagi sibuk, tahu nggak?
Eh, udah tenang aja, kenapa sih?
Kalau masalah Tristan tenang aja.
Saya udah nyiapin sesuatu buat kamu.
terima kasih mas mami
Karena aku nggak mau hantunya.
Tasya ngerusakin rencana kita.
Yang boleh marah-marah itu cuma mama kamu doang.
Kamu gak boleh marah-marah sama saya.
Aku harus mengumpulkan kekuatanku.
Aku gak akan biarin kamu mati, Tasya.
Kamu harus sembuh.
Dan kamu harus hidup.
Walaupun itu taruhannya adalah aku sendiri.
Berikanlah aku kekuatan, Tuhan.
kamu berdua harus hidup
aku harus hidup
Kami sudah menyisir seluruh sudut kota.
Tapi tak satupun di antara kami yang menemukan Tasya.
Bahkan Jakarta dan sekitarnya sudah kami telusuri.
Kalian ini semua ngomong apa sih?
Saya udah bayar kalian semua tuh mahal.
cari tasya sampai dapat

saya gak peduli gimana pun saya mau mencari tasya
Tim saya masih terus berusaha mencarinya, Pak. Bagus. Kalau gitu bagus, Pak. Cari Tasya.
Sampai dapat, saya nggak mau tahu apa pun caranya, Pak. Di mana pun. Pokoknya saya mau dengar laporan kalau
Tasya sudah ditemukan. Kalian semua ngerti? Sini, Pak. Dan satu, kalian harus ingat. Tolong kalian semua.
Perhatiin ya. Saya nggak mau masalah ini sampai tercium sama media. Kalau bisa, kita semua bungkus.
Rapi dan cari Tasya jangan sampai kecium siapa pun orangnya. Karena saya nggak mau siapa pun orang yang menculik.